Biar digendong sama gue.
Bisa gak lu tuh cari modus cara lain?
Cara ini tuh gue udah hafal.
Udah bangun kali, gak bakal kena gue.
Biarin aja kalau mau terus keras kepala.
Terus banyak kuman.
Ternyata kamu di sini ya.
Ada apa ya, Mas?
Kamu diminta ke ruang dekan sekarang.
Ya, makasih informasinya.
Gue kurang dekan dulu ya.
Benar Bapak manggil saya?
Es balok. Ini sih udah pasti kita.
Dan perempuan dalam video ini.
Tapi dia bukan pasangan saya.
Perempuan yang di video itu saya, Pak.
Tapi dia juga bukan pasangan saya.
Kenapa kalian tidak mau mengakui?
Padahal sudah jelas.
Kalian sedang berpacaran di Taman Violet.
Sampai ditindak oleh security.
Percayalah itu semua cuma salah paham, Pak.
Gak seperti yang kelihatannya kok.
Kejadian aslinya nggak seperti itu, Pak.
Karena saya nggak mungkin pacaran sama es balok.
Bapak juga harus percaya.
Masa saya pacaran sama knalpot bocor kayak gini?
Kenapa kalian gak jujur saja?
Itu udah jujur, Pak.
Iya, saya juga udah jujur, Pak.
Ya intinya niat saya cuma bantuin dia.
Karena saya ngeliat dia.
Di pinggir jalan diserempet.
Ya udah saya bantuin ke taman.
Taunya ada orang yang iseng.
Videoin kita berdua.
Tapi dari sudut pandang yang lain, Pak.
jadi seolah olah kelihatannya
Kita lagi pacaran, lagi deket deketan.
Padahal saya lagi pijitin kaki dia.
Pak, kalau bukan karena ide cemerlang dia.
Buat gendong-gendong saya ke Taman Violet.
Gak mungkin itu orang-orang pada salah paham.
Kalau kita pacaran di taman.
Jadi intinya ini semua tuh gara-gara dia, Pak.
Pak, memang saya gendong.
Tapi sumpah itu bukan modus.
Ya karena dia nggak bisa jalan.
Wah, ini orang emang kacau nih.
Kasih hati malah minta jantung.
Alah, udah deh.
Nolongin setengah-setengah juga.
Gak sepenuh hati.
Gak usah bohong deh lo.
maaf gaaks pacarnya
Beberapa geng serigala juga ikut.
Lagi kondisi motornya ya.
Buat meminimalisir masalah.
Semoga semuanya lancar ya.
Lo bisa menang dan manfaatin hadiahnya itu.
Buat keluarga yang lo sayang.
Lo habisin buat teman-teman lo aja.
Gue mau cabut duluan ya.
Biasalah, ada urusan gue.
Gua, Ivan sama Ari juga mau cabut duluan ya.
Lu gak ngasih tau gue.
Jangan bilang lu berempat mau bikin ulah lagi.
Lo tenang aja, Mon. Gak usah khawatir.
Gue serius ya.
Gue gak mau geng serigala bikin ulah lagi.
Dan kita didiskualifikasi dari road race.
Gue mau jadi pemenangnya.
Lo denger semua? Lo paham?
Paham? Iya, gue paham.
Gue pegang omongan lo ya.
Gue duluan ya.
Kita juga cabut.
kau mau lo lagi
Kak Mondi lagi apa?
Maaf ya aku ganggu kakak.
Tadi Mama dapat surat pemberitahuan dari sekolah.
Kalau SPP belum dilunasin,
Rapor tengah semesterku nggak akan dikasih, Kak. Kakak transfer sekarang ya.
Langsung bayar SPP. Gue coba dulu ya. Mau ke mana, Bos?
Gue mau ke ATM.
Intinya saya sama Reva ini bukan sepasang kekasih.
Karena kita emang gak pacaran.
Dan Bapak juga harus tahu.
Waktu kejadian, papa saya udah menghadap security setempat kok.
Untuk ngurus semuanya dan kita udah damai.
Nah iya Pak, kakak saya juga udah melakukan hal yang sama.
Jadi semuanya itu udah diselesaikan.
Lagian kan Boy juga udah dijodohin sama Sila.
Jadi gak mungkin saya pacaran sama dia.
Di luar konteks tau gak?
Ngapain bawa perjodohan gue? Itu urusan pribadi.
Cemburu apaan sih? Emang kenyataan kan?
Sumpah lu tuh kalau gak tau apa-apa mendingan diem.
Dan jangan pernah menyentuh ranah pribadi orang lain.
Tapi kalau cemburu nggak apa-apa.
Siapa juga yang cemburu?
Cuma supaya Pak Irwan tuh tahu kita gak pacaran.
Pak Irwan, penjelasan saya kan tadi udah cukup jelas.
Jadi saya harap Bapak juga bisa ngerti kalau kita berdua gak pacaran.
Sebenarnya nggak ada masalah.
Kalian berdua pacaran.
Karena kalian sudah sama-sama dewasa.
Tapi yang harus saya tegaskan.
Kalian berdua harus menjaga.
Sikap.
Jangan sampai mencemarkan nama baik Universitas Cinta Nusantara.
Apalagi dengan video yang viral seperti ini.
Hal itu akan memancing cemoohan netizen.
Kalian berdua harus janji.
Untuk tidak melakukan perbuatan seperti itu lagi.
Pak, jujur mulut saya sampai pegel ngomongnya.
Reva bukan pacar saya.
Dan saya bisa pastikan kejadian kayak gini nggak mungkin terulang lagi.
Saya akan sampaikan semua ini ke pihak rektorat.
Saya permisi ya, Pak.
Saya juga permisi ya, Pak.
Sekarang bisa saja saling membenci.
Atau menolak berpacaran.
Tapi kalau takdir sudah menyatukan kalian.
Kalian tidak akan bisa menolaknya.
Tapi kita berdua gak mungkin pacaran, Pak.
Tapi mungkin untuk langsung nikah kan?
Kalian silahkan keluar.
Jangan pernah mengulangi kesalahan lagi.
Eh, tunggu dulu.
Es balok tunggu.
Lo kenapa coba manggil gue knalpot bocor?
Bukan Pak Irwan lagi.
Karena mulut lu itu kayak knalpot bocor.
Kalau ngomong nyerocos terus nggak berhenti berhenti.
Dan satu hal lagi yang lo harus tahu.
Gue gak pernah suka dipanggil es balok.
Jadi, kalau nggak mau dipanggil knalpot bocor.
Eh, tunggu dulu.
Biar dapat perhatian dari gua.
Terus biar digendong sama gue.
Bisa gak lu tuh cari modus cara lain?
Udah bangun kali, gak bakal kena gue.
Biarin aja kalau mau terus keras kepala.
Terus banyak kuman.
Bangun kali.
Woi, buka mata lu, bangun dong.
Boy, gendong siapa?
Kan Sila di sini.
Masa boy gendong cewek lain?
Aduh, menurut lo gak usah perlu ditanya lagi kali itu tak. Itu tuh Reva.
Ih, keterlaluan banget sih itu cewek.
Masih aja genit-genit sama Boy, ngeselin banget.
Duh, ini tuh fix valid no debat ya guys. Kalau misalkan video viral yang tadi kita lihat itu beneran real.
Berarti si Boy sama Reva tuh udah biasa gendong-gendongan, Sil.
Gak pernah digendong ya sama Boy?
Kalian diem aja bisa gak sih, gak usah bikin gue makin patah hati.
Hati gue tuh capek gitu, sakit hati.
Yaudah, mendingan kita cari Boy aja.
Aduh, gak bisa, gue harus touch up makeup gue dulu. Kalau gue ketemu Boy kayak gini, nanti Boy makin gak suka sama gue. Udah, stop.
Jangan nangis lagi, nanti makin bleber, oke?
Tarik nafas.
Jangan digituin, Tata makin nangis.
Mas, tadi Reva jatuh dari tangga. Terus langsung pingsan, makanya langsung saya bawa ke sini.
Kita harus periksa dulu kondisi Reva sekarang.
Atau saya langsung bawa ke rumah sakit aja?
Tapi kalau kondisinya serius, kita harus membawanya ke sana.
yaudah silahkan mas
tidak ada masalah

Oh.
Reza.